News anchor seperti saya ini sebagai jangkar dalam penyampaian berita bertugas membawakan informasi kepada pemirsa di depan layar kaca.
Lantas, bagaimana jika posisi ini dibawakan oleh presenter virtual seperti di Tiongkok berikut ini?
Hello, everyone, I'm an English artificial intelligence anchor. Mirip banget, hanya dia nggak punya ekspresi gitu kan. This is my very first day in Xinhua News. Tapi kalau misalnya nanti I'm AI news anchor in Beijing. Panama's participation in the ongoing China International Import Expo is showing its potential as a China Latin America. tuh, hampir mirip. Jadi kalau hanya news reader, they're done. Kalau menurut gue, karena udah diambil oleh dia nih. During an interview, Panama's deputy foreign minister For now. Kita harus siap welcome di era di mana robot mulai menjadi ancaman bagi profesi profesional kita, termasuk news anchor. This is my very first day in Xinhua.
Baru-baru ini, kantor berita Tiongkok Xinhua News mengenalkan presenter virtual.
xinhua news mengklaim meski presenter virtual tersebut tidak bisa diperkenalkan
Yang bersuara robot, kemampuannya membaca teks secara alami serupa pembaca berita profesional, yakni dalam bahasa Inggris dan Tiongkok.
xinhua bekerjasama dengan perusahaan teknologi sogo menggarap sistem ai yang bekerja memadukan suara gerakan bibir dan ekspresi berdasarkan pembaca berita asli
Xinhua bekerja sama dengan perusahaan teknologi Sogou menggarap sistem AI yang bekerja.
Memadukan suara, gerakan bibir, dan ekspresi berdasarkan pembaca berita asli.
Anchor virtual kemudian membacakan teks yang sudah terdaftar ke dalam sistem.
Pihak stasiun mengatakan, para presenter berita virtual mereka dapat bekerja 24 jam di situs web resmi maupun media sosial.
Tujuannya untuk menyebarkan laporan berita secara tepat waktu.
Menurut saya sih ini, kalau jawaban bercandanya ini ancaman buat karir saya sih. I know there is a lot for me to. Ini.
Nanti supaya lebih murah semua anchor diganti sama AI kan.
Satu orang aja cukup jadi modelnya.
Udah gitu next tinggal.
Di run sama program.
Atau sama AI.
Tamatlah udah karir saya.
Ini adalah kemajuan teknologi sih.
Sebetulnya nggak bisa dihambat ya.
Dan inovasi ini kan akan terus muncul.
Lihat bahwa ternyata.
Tahu ini adalah AI.
Karena mirip banget.
Seperti orang biasa.
Kayak ya.
Anchor pemula lah ya, anchor pemula yang sedang baca berita itu kurang lebih akan seperti ini.
Konsep AI secara umum memiliki.
Kemampuan belajar dan pengambilan.
Keputusan selayaknya manusia.
Lantas, sejauh mana robot
Berperan dalam jurnalistik.
Sebelumnya Jepang telah mengenalkan robot pembaca berita.
Bernama Erika pada 2015.
Dengan kecerdasan buatan,
Robot pembawa berita ini.
Memiliki perasaan layaknya manusia.
Meski robot-robot pembawa berita.
Tidak terlibat dalam mengumpulkan.
Mencari dan memvalidasi data.
Tetap dibutuhkan metode.
Untuk membatasi invasi sistem kecerdasan buatan.